Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif mengambil langkah antisipasi untuk merawat pasien di wilayah pariwisata.
Dengan menyediakan tabung oksigen di daerah tujuan wisata.
Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia juga melibatkan teknologi kecerdasan buatan.
Untuk mendata stok oksigen medis di sejumlah lokasi.
Kecerdasan buatan atau AI ini akan mendata stok oksigen di sejumlah titik.
Seperti destinasi wisata, sentra ekonomi kreatif, ataupun hotel yang menyediakan fasilitas isolasi mandiri.
Sementara itu, untuk mendukung program vaksinasi, Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Telah menyiapkan rencana pariwisata vaksin berbayar di wilayah Bali yang dikhususkan untuk wisatawan mancanegara.
Kita memantau kelangkaan oksigen ini dan dari lingkup Kemenparekraf yaitu ekonomi digital.
Kami membantu dengan memetakan.
Ketersediaan dari penyedia oksigen.
Sudah terhubung dengan Asosiasi Perusahaan Penyedia Oksigen.
Dan dengan menggunakan kecerdasan buatan yang juga dalam lingkup ekonomi digital.
Kita berhasil menggandeng para penyedia artificial intelligence.
Dan kita harapkan karena kita juga menyediakan fasilitas untuk peristirahatan.
Nakes agar disediakan.
Juga ketersediaan oksigen juga untuk fasilitas-fasilitas isolasi mandiri yang ada dalam lingkup perhotelan.
Dan juga fasilitas yang disediakan dekat dengan destinasi-destinasi.
Termasuk arahan Bapak Presiden Jokowi, kami menyediakan konsep pariwisata berbasis vaksin.
Yang ditujukan untuk wisatawan Nusantara.
Yang sekarang kita tujukan untuk mengambil.
Ambil pariwisata berbasis vaksin di Bali.
Namun harus kita garis bawahi bahwa vaksin disediakan bagi warga negara secara gratis.
Untuk vaksin berbayar, ini diarahkan untuk wisatawan mancanegara dalam lingkup vaksin gotong royong.